Presiden Joko Widodo mempersilahkan para menterinya yang memiliki keinginan maju sebagai legislator.
Mencalonkan diri pada pemilu 2019.
Presiden mengizinkan menterinya nyalek asalkan terlebih dulu mengajukan cuti kampanye.
Joko Widodo menyadari sebagian besar menterinya berasal dari unsur partai politik.
Ia memaklumi jika masing-masing partai politik memiliki hak memberikan penugasan kepada setiap kadernya.
Termasuk kepada kader yang saat ini menduduki kursi menteri.
Namun Joko Widodo mewanti-wanti jika memang nanti ada menteri yang akan ikut pemilihan legislatif.
Mereka harus menjamin tugas-tugasnya di pemerintahan tidak terganggu.
Meski demikian, Presiden mengatakan sejauh ini belum ada satupun menteri yang menyampaikan secara langsung.
Keinginannya maju sebagai calon anggota legislatif.
Menteri itu kita harus tahu.
sebagai anggota legislatif
Sebagian menteri kita itu kan dari partai politik.
Tentu saja mereka juga ditugaskan oleh partainya untuk hal-hal yang berkaitan dengan politik.
Salah satunya adalah menjadi calon legislatif.
Saya kira ya wajar aja mereka ditugaskan oleh partai untuk menjadi calon legislatif.
Tetapi belum ada yang menyampaikan kepada saya.
Kampanye, kalau kampanye enggak lah.
Jangan sampai mengganggu tugas-tugas keseharian di dalam pemerintahan.
Saya kira itu yang paling penting.